Siapa yang tidak suka jalan-jalan?
Apalagi kalau misalnya jalan-jalan keliling Indonesia ini gratis dan bahkan diberi uang saku.
Wah, enak banget ya, Lady.
Nah, ada cerita menarik dari Hari Santino yang berhasil menang program berhadiah keliling Indonesia selama 3 bulan gratis. Siapa yang tak ingin berjalan-jalan dengan biaya sedikit, bahkan tak keluar uang alias gratis?

Yang tak ada duanya. Kota-kota lain seperti Yogyakarta,
Samarinda, bahkan Jakarta pun memiliki keunikan yang sayang untuk dilewatkan. Nah, sebagai seorang traveler influencer, Hari pun rajin membuat konten yang diunggah di

oh gitu ya seru banget
Seru banget soalnya kotanya itu kan di
Dikelilingin pantai, jadi ke mana-mana pasti lihat pantai.
Terus kayak sempet ada kesempatan juga dikasih RedDoorz untuk snorkeling di Bunaken.
Selama ini kayak itu bucket list aku yang ada di salah satu di Indonesia Timur gitu.
Terus kayak kita emang dikasih kebebasan gitu loh, kayak.
Karena menurut saya kayak ini ya, traveling itu kita yang nyiptain gitu.
Sementara itu, Direktur Marketing RedDoorz,
Sandi Maulana mengatakan, program Tenaga Kerja Impian bertujuan menyadarkan masyarakat, khususnya milenial.
Kalau liburan itu tidak harus mahal.
Dengan banyaknya tempat menginap yang murah, para traveler dapat menghemat biaya dan memanfaatkannya untuk hal lain.
Sandi berharap akan semakin banyak masyarakat yang tertarik merancang liburannya dengan biaya murah namun tetap berkesan.
Di campaign ini sebetulnya ini perwujudan.
Perwujudan nyata dari kita punya campaign Bisa Aja.
Jadi teman-teman para pemenang dari kontes Bisa Aja ini mereka akan berkeliling Indonesia.
Mereka akan experience RedDoorz, pengalaman tinggal di RedDoorz.
Jadi dapat standardized services dari hotel-hotel kita.
Terus yang kedua, mereka pergi ini dari paling timur itu kita sampai ke Papua, sampai Jayapura. Paling barat itu kita ada di Sabang. Jadi teman-teman pemenang TK ini tuh akan traveling dari timur Indonesia, dari barat Indonesia sampai ke timur Indonesia.
Dan mereka mengalami nginep di RedDoorz-nya seperti apa.
Standardized, dapat AC, dapat kamar mandi air hangat, servisnya baik, terusnya juga kamarnya bersih, kamar mandinya bersih.
Itu mereka benar-benar experience hal tersebut.
Program Tenaga Kerja Impian.
Dimulai pada 12 Agustus hingga 16 September lalu.
Berawal dari campaign Bisa Aja, program TKI mendorong para traveler untuk membuat video liburan dengan hadiah traveling keliling Indonesia selama 3 bulan tanpa biaya.
Priscila Dauhan, Iman Firmansyah, Jakarta.